Saudara-saudara sekalian, selamat sore.
Hari ini kami akan menyampaikan perkembangan terkini.
Yang dilaksanakan terpadu oleh
Gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Dari pusat sampai daerah.
Dan pelibatan sekian banyak kementerian lembaga.
Dunia usaha, dan yang lain-lainnya.
Saudara-saudara sekalian, kami merasa perlu.
Untuk menegaskan kembali.
Bahwa kita semua saat ini.
Dalam suasana keprihatinan yang mendalam.
Kita dalam situasi kondisi bencana nasional.
Yang melanda di seluruh wilayah di Nusantara ini.
Dalam kondisi ini,
Telah mengarahkan kita.
Agar anggaran pemerintah.
Untuk kemaslahatan masyarakat.
Dalam menangani bencana virus COVID-19.
Baik anggaran yang berada di pemerintah pusat.
Sampai dengan anggaran yang berada di pemerintah daerah.
Diintegrasikan dalam satu visi.
Yaitu hentikan penyebaran COVID-19.
Di seluruh Indonesia.
Dan segera dilakukan mitigasi dampaknya.
Di kehidupan masyarakat kita.
Seperti yang sudah saudara-saudara dengar sehari-hari,
Sebelumnya, pemerintah telah menggulirkan banyak program.
Di dalam kaitan untuk merespon.
Dampak yang terjadi di tengah masyarakat.
Di antaranya program kartu sembako.
Kemudian meningkatkan program Keluarga Harapan.
Dan memberikan bantuan sosial secara langsung.
Kepada masyarakat yang membutuhkan.
Jaring pengaman sosial adalah salah satu cara kita.
Untuk melindungi masyarakat.
untuk mengembangkan masyarakat
Untuk memberantas, mencegah.
Dan mengurangi penyebaran virus COVID-19 ini.
Oleh karena itu di bidang kesehatan pun.
Sudah seluruh kapasitas yang dimiliki.
Untuk tanggap terhadap pandemi COVID-19 ini.
Di antaranya bahwa kita harus menuju target.
Untuk melakukan 10.000 tes PCR.
Dengan mengaktifkan 78 laboratorium.
Dari 32 laboratorium yang sebelumnya.
Sudah barang tentu ini harus meningkatkan.
Bukan hanya jumlah mesin.
Tetapi juga reagen, juga SDM-nya.
Juga sistem terkait dengan zonasi.
Agar memperpendek waktu kirim spesimen.
Dan selanjutnya diinterpretasikan hasilnya.
Sampai dengan hari ini.
Sudah lebih dari 36.000 sampel.
Yang telah kita periksa.
Sampel ini berasal dari 196 kabupaten kota.
Di seluruh Indonesia.
Yang saat ini merawat pasien COVID-19.
Sudah lebih dari 800 rumah sakit.
Baik milik pemerintah pusat.
Yang telah melaksanakan layanan rawatan.
Daya tampung yang kita miliki lebih dari 4.000 tempat tidur.
Dan juga telah disiapkan rumah sakit-rumah sakit darurat.
Sebagai rumah sakit-rumah sakit lini pertama.
Untuk penanganan kasus-kasus.
Sehingga dengan harapan seperti ini,
Maka rumah sakit rujukan.
Yang memang sudah didesain sejak awal lengkap.
Bukan hanya memiliki ruang isolasi tekanan negatif.
Tetapi juga disiapkan ventilator.
Bisa kita fokuskan untuk memberikan layanan.
Kepada pasien yang dalam kondisi sedang berat.
Agar bisa mendapatkan layanan yang adekuat.
Agar bisa mendapatkan layanan yang terbaik.
Baik.
Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet sudah disiapkan.
Sampai dengan 2.000 tempat tidur.
Rumah sakit darurat yang di Pulau Galang pun.
Sudah disiapkan untuk bisa menampung.
Sampai dengan 400 tempat tidur.
Oleh karena itu,
Juga sudah disiapkan beberapa tempat.
Untuk melaksanakan kegiatan serupa.
Yang dilaksanakan oleh gugus tugas daerah.
Ini bentuk bentuk kesungguhan kita.
Di dalam menangani COVID-19 ini.
Sudah barang tentu.
Kelengkapan standar berupa APD.
Untuk petugas medis akan kita penuhi.
Kita patut bersyukur bahwa saat ini.
Sudah bisa diproduksi dengan bahan baku lokal.
Yaitu menggunakan polyester 100%.
Ini adalah upaya kita untuk memenuhi kebutuhan APD.
Dengan standar terbaik untuk memberikan perlindungan maksimal.
Bagi seluruh petugas medis.
Ini sudah bisa dilaksanakan berkat dukungan.
Dari Asosiasi Pertekstilan Indonesia.
Yang sudah lolos tes pada uji di Balai Besar Tekstil Kemenperin.

Dan diakui standarnya oleh Badan Kesehatan Dunia.
Kita mentargetkan bahwa produksi ini.
Bisa dikejar sampai dengan 16.000 APD per hari.
Ini adalah upaya keras kita.
Sehingga diharapkan seluruh petugas kesehatan.
Di seluruh pelosok tanah air.
Bisa bekerja dengan tenang.
Bisa bekerja dengan rasa aman.
Oleh karena itu,
Ini bagian dari keseriusan kita.
Dalam rangka untuk mengejar target.
Pemeriksaan laboratorium antigen berbasis pada real time PCR.
Kita sudah mendatangkan lagi.
Sebanyak 150 ribu reagen PCR.
Dan ini akan segera untuk kita distribusikan.
Ke laboratorium-laboratorium yang sudah menjadi jejaring.
Dalam pemeriksaan COVID-19.
Konversi alat tes cepat molekuler.
Yang selama ini existing sudah dimiliki.
Sejumlah lebih dari 900 mesin.
Dan ada 305 mesin yang bisa dikonversi.
Untuk melakukan pemeriksaan COVID-19.
Telah kita siapkan.
Ini tinggal menunggu datangnya.
Cartridge untuk ini.
Mudah-mudahan dalam waktu dekat.
Kita berharap pada minggu ini.
Ini pun juga sudah bisa kita operasionalkan.
Sehingga target 10.000 pemeriksaan per hari.
Bisa kita penuhi.
Upaya pemerintah dan upaya kita semua.
Untuk memutus penularan.
Dengan cara.
Lebih tegas.
Dengan cara lebih tegas dan lebih pasti.
Untuk melaksanakan pembatasan aktivitas sosial.
Agar physical distancing sebagai kampanye.
Bisa dijalankan dengan baik.
Agar tetap tinggal di rumah.
Juga menjadi kampanye yang bisa kita laksanakan dengan baik.
Maka ada 10 kabupaten kota.
Yang sudah menjalankan.
Pembatasan sosial berskala besar.
Seperti kita pahami bersama,
DKI Jakarta, Kota Bogor,
Kabupaten Bogor, Kota Depok.
Kabupaten Bekasi, Kota Bekasi,
Kota Tangerang, Kabupaten Tangerang,
Kota Tangerang Selatan, dan Kota Pekanbaru.
Telah menerapkan ini.
Semuanya ditujukan dalam rangka.
Membatasi aktivitas sosial.
Yang ditujukan untuk
Melindungi semua yang rentan.
Terhadap penularan ini.
Untuk memutuskan rantai penularan.
Untuk melindungi kelompok kelompok yang rentan.
Dan pada akhirnya juga untuk mengurangi angka kesakitan.
Serta menyelamatkan jiwa.
Terima kasih dan penghargaan setinggi-tingginya.
Kami sampaikan kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Baik yang berada di tanah air.
Maupun yang berada di seluruh wilayah di dunia ini.
Anda telah menunjukkan kepada dunia.
Yang saat ini sedang diuji.
Semangat tenggang rasa.
Yang saat ini sedang diuji.
Untuk menghadapi COVID-19.
Sudah kita tunjukkan.
Karena ini adalah jati diri bangsa Indonesia.
Mari kita tingkatkan semangat ini.
Sudah lebih dari 22 ribu relawan.
Yang secara sukarela telah mendaftarkan diri.
Dalam gugus tugas percepatan penanggulangan COVID.
Baik di tingkat nasional maupun di daerah.
Terima kasih bahwa relawan ini.
Telah menyatakan kesediaannya.
Untuk bersama sama dalam satu sistem yang terintegrasi.
Menanggulangi COVID-19 ini.
Dan lebih dari 200 miliar donasi masyarakat.
Yang kami terima.
Yang sebagian besar akan dimanfaatkan.
Untuk memastikan bahwa tenaga kesehatan kita.
Dan seluruh masyarakat yang terdampak dari penyakit ini.
Dan bisa bekerja dengan lebih baik.
bisa lebih terbaik
Bisa lebih tenang berada di rumah.
Tanpa kepanikan dan tanpa kekhawatiran.
Untuk itu, tidak henti-hentinya kami menghimbau.
Kepada saudara-saudara sekalian.
Untuk tetap mengikuti berita-berita.
Yang diberikan oleh pemerintah.
Agar kita tidak mudah terprovokasi.
Oleh berita berita yang tidak bisa dipertanggungjawabkan.
Beberapa layanan pemberitaan.
Telah diberikan dan disiapkan oleh pemerintah.
Aplikasi online dan layanan telemedicine yang lainnya.
Maupun yang saat ini sedang kita siarkan.
Melalui TVRI dan RRI.
Yang disebarluaskan oleh banyak televisi.
Dan radio swasta lainnya.
Ini yang menjadi penting untuk kita ikuti.
Agar kita tidak mudah terprovokasi.
Oleh berita berita yang tidak benar.
Pada update data tanggal 19, ulangi.
Per tanggal 15 April pukul 12.
Uji PCR yang sudah kita laksanakan.
Adalah lebih dari

Dari 33.001 orang.
Hasil positif reaktif akumulatif.
Sampai dengan hari ini.
Sebanyak 5.136 orang.
Negatif 27.865 orang.
Data yang kami himpun berjenjang.
Sejak dari Dinas Kesehatan Kabupaten Kota.
Ke Dinas Kesehatan Provinsi.
Dan kemudian diakumulasi secara nasional.
Kasus ODP sebanyak 165.549 orang.
Kasus PDP sebanyak 11.165 orang.
Di mana yang terkonfirmasi positif COVID-19.
19 sebanyak 5.136 orang.
Dari jumlah ini,
Alhamdulillah 446 sembuh.
Provinsi yang terdampak 34 provinsi.
Dengan 196 kabupaten kota.
Kita bersyukur bahwa pasien yang sembuh.
Pada 5 provinsi terbanyak kasus sembuh ini.
Di antaranya adalah DKI Jakarta 164 orang sembuh.
Jawa Timur 81 orang sembuh.
Sulawesi Selatan 42 orang sembuh.
Jawa Barat 23 orang sembuh.
Bali 23 orang sembuh.
Sementara di 29 provinsi yang lainnya.
Juga didapatkan kasus yang sudah sembuh.
Sehingga totalnya adalah 446 pasien.
Kasus positif yang kita dapatkan pada hari ini adalah 297 pasien.
Sehingga total konfirmasi positif akumulatif menjadi 5.136 orang.
Pasien sembuh 20 orang.
Total akumulasi 446 orang.
Pasien meninggal 10 orang.
Oleh karena itu,
Seperti yang kita perhatikan bersama,
Dari data yang kita sajikan,
Bahwa penularan masih terjadi.
Penyebaran penyakit masih terjadi.
Oleh karena itu,
Mari kita bahu-membahu untuk saling membantu.
Saling menjaga untuk memastikan tidak ada lagi penularan.
Tidak ada lagi yang menular yang berada di tengah masyarakat.
Dan tidak ada lagi kelompok masyarakat yang rentan tertular.
Oleh karena itu,
Hargai dan bantu mereka yang sedang melaksanakan isolasi mandiri di rumah.
Melaksanakan isolasi secara kelompok di RT, di kelurahan.
Jangan melakukan diskriminasi pasien COVID-19 yang sudah sembuh.
Yang telah kembali ke rumah.
Tidak lagi boleh kita menolak jenazah COVID-19.
Mari kita jadi teladan untuk menunjukkan nilai-nilai kemanusiaan.
Kekompakan kita sebagai bangsa sedang diuji.
Level gotong royong dan kerjasama kita dan tenggang rasa kita.
Sedang disaksikan oleh seluruh dunia.
Saudara-saudara sekalian, lawan COVID dengan meningkatkan imunitas diri.
Makan yang bergisi, sabar dan tenang, istirahat yang cukup dan teratur.
Tidak panik, tetap hadapi ini dengan hati yang gembira.
Jaga jarak, pakai masker, jangan menyentuh mata, hidung, mulut.
Sebelum mencuci tangan menggunakan sabun dan air yang mengalir sampai bersih.
Mari bergotong royong, mari bersatu melawan COVID.
Dari pusat sampai daerah, sampai ke desa-desa.
Sampai ke RT, RW, sampai ke keluarga.
Tiga.
Mari kita bisa menjadi teladan.
Kita bisa menjadi pahlawan untuk melindungi semuanya.
Kita tunjukkan kepada dunia bahwa bangsa Indonesia bisa mengatasi ini.
Dengan cara yang sebaik baiknya.
Sekian, terima kasih, selamat sore.